Anda kembali menyaksikan Kompas Pagi bersama saya Asri Gunawan.
Saudara, Komisi Pemilihan Umum membantah telah melanggar hukum karena menerima pencalonan pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai peserta Pilpres 2024.
Hal ini disampaikan kuasa hukum KPU Hifzil Alim dalam respon gugatan sengketa hasil Pilpres 2024 dari kubu Anies Muhaimin yang mempersoalkan pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai cawapres.
Hifzil Ali menyebut dalil yang menuduh KPU sengaja menerima pencalonan Prabowo Subianto dan Gibran secara tidak sah dan melanggar hukum merupakan dalil yang tidak berdasar dan mengada-ngada.
Pihaknya mengklaim tindakan KPU menerima pencalonan Prabowo.